Seperti inilah suasana tarawih perdana di Masjid Istiqlal, Jakarta. Ribuan jemaah sudah
Memadati ruang utama masjid sejak waktu maghrib. Masjid Istiqlal melaksanakan sholat.
Tarawih 20 rakaat ditambah sholat witir 3 rakaat. Kabid Penyelenggara Peribadatan Masjid.
Istiqlal Bukhari menyatakan, pada Ramadan tahun ini tidak ada pembatasan jumlah jemaah seperti
Saat pandemi COVID-19. Selain menggelar sholat tarawih, Masjid Istiqlal juga akan melaksanakan
Program kegiatan ibadah Ramadan. Di antaranya tilawatil Quran, tausiah Ramadan, iktikaf, tadarus.
Al-Quran, buka puasa bersama, peringatan Nuzulul Quran sampai santunan kepada ribuan anak yatim.
Piatu. Tidak ada pembatasan tempat, ya, jarak maupun tidak ada. Kemudian aturan-aturan misalnya memakai.
Atau apa tidak ada, tapi kesadaran masing-masing untuk menjaga kesehatan masing-masing.
Silahkan yang masih mau pakai, silahkan, enggak apa-apa. Selain di Masjid Istiqlal, sejumlah umat Islam juga
Mulai berdatangan ke Masjid Agung Al Azhar Kebayoran Baru, Jakarta Selatan untuk melaksanakan
Sholat tarawih perdana di bulan suci Ramadan. Meski pembatasan COVID-19 sudah dicabut, namun
Pihak masjid tetap mewajibkan para jemaah menggunakan masker.
Tahun lalu kita sudah mulai membuka apa itu perbatasan apa nih tadi jarak 1 meter.
Tahun lalu ya. Tapi bagaimanapun pada jemaah tetap kita wajibkan menggunakan masker ya. Bu, Ramadan kali ini seperti apa?
Sih, menurut Ibu pandangan Ibu? Ya udah lepas dari pandemi sih ya, alhamdulillah udah bisa rame. Masjid Agung Al-Azhar menampung kapasitas
Jemaah sekitar 1.500 hingga 2.000 orang. Tim Liputan CNN Indonesia.